Gue punya pantun nih buat lo.
Pantun apa itu?
Naruh barang jangan sampai hilang.
Bungkus kado isinya gabus.
Orang Indonesia pada bilang,
Siaran CNN Indonesia yang paling bagus.
Buset, gitu aja.
Gue juga ada pantun buat lu nih, Ji.
Pergi ke Muara Gembong dapat ikan sembilang.
Pergi mancing ke kampung Setu.
Udah banyak orang udah pada bilang.
TV Trans 7 yang nomor 1.
Bu, cakep juga ih pantun lu.
Besok dipanggil lu sama produser berita.
Oh, masuk berita Trans.
Meninggal dong gue.
Sejak dulu Betawi mempunyai banyak jenis kesenian.
Atau tradisi yang hadir turun menurun.
Salah satu tradisi yang mesti dijaga.
Palang pintu merupakan tradisi yang menjadi bagian.
Dari upacara pernikahan masyarakat Betawi.
Menggabungkan seni bela diri.
Dengan seni sastra pantun.
Nah, dalam tradisi ini.
Jawara bertindak sebagai perwakilan.
Antara laki-laki dan perempuan.
Dan akan saling menunjukkan kemampuan.
Memperagakan gerakan silat.
Dan melontarkan pantun.
sebelumnya saya tuhan maafkan
bila kate kedatangan ayam
Abang bila kata kedatangan ayam Bang Danar sama orang tua beserta rombongan.
Setelah menunjukkan beberapa gerakan silat.
Dan saling berbalas pantun.
Barulah rombongan mempelai pria.
Dapat masuk ke rumah mempelai perempuan.
Untuk melanjutkan prosesi pernikahan.
Tradisi palang pintu menyimbolkan.
Ujian yang harus dilalui mempelai laki-laki.
Untuk meminang pihak perempuan.
Jawara dari daerah asal laki-laki.
Harus bisa mengalahkan jawara yang berasal.
Dari daerah tempat tinggal perempuan.
Namun karena jumlah pemain palang pintu.
Tidak sebanyak dulu.
Saat ini baik mempelai pria maupun wanita.
Menggunakan para jawara.
Dari satu kelompok yang sama.
Dalam tradisi palang pintu.
Ada unsur bela diri, yaitu silat.
Jenis yang biasa dipakai adalah silat cingkrik.
Dari wilayah Rawabelong, Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Tapi yang dipakai sanggar almarhum Slipi.
Adalah jenis ilat haji kencung.
Yang merupakan silat keluarga.
Walaupun silat merupakan seni bela diri.
Nah, saat ini juga digunakan sebagai seni pertunjukan.
Bang, latihan bareng ya.
Pakai baju dulu ya.
Kita ganti baju dulu.
karena kalau melatihan gak boleh pakai baju yang biasa kayak gini
Sebelum latihan, saya menggunakan kostum yang dikenakan para pemain palang pintu.
Yaitu pakaian adat Betawi sehari-hari.
Ada baju koko Betawi dan aksesoris pelengkap.
Berupa sarung yang diletakkan di pundak.
Pantun Betawi merupakan pantun yang berasal dari tradisi lisan masyarakat Betawi.
Dengan larik tanpa susunan tertentu.
Pantun Betawi merupakan pengembangan pantun Melayu.
pertama di tahun seribu sembilan ratus sebelas dan delapan belas
Dan pantun Gujarat pada abad ke-15.
Dengan gaya penyajian yang spontan, lugas, dan bebas.
Nah, ini dia yang membuat palang pintu menjadi menarik.
Karena ada aksi silat juga di dalamnya.
Sanggar Almaruf di kawasan Selipi Palmerah, Jakarta Barat.
Ini adalah salah satu kelompok masyarakat Betawi.
Yang masih setia mempertahankan tradisi palang pintu di era modern.
Tujuh pemain utama berlatih palang pintu secara rutin.
Yang paling dasar ya kuda-kuda.
Meski untuk tujuan pertunjukan,
Ketika beraksi, silat dipergunakan dengan serius.
Dan dapat melukai pemainnya sendiri.
Bila tidak berlatih dengan sungguh sungguh.
Full. Oke. Ini yang latihannya udah dari SD.
Tapi sekarang masih baru kelas 2 SMP ya.
Tapi ilmunya udah banyak.
Kalau memukul, pukul tangan kuda-kuda ya.
Kita ini buka juga, berarti gini ya.
Set. Nah, terus pukul lagi.
Terus ikut lagi.
Oke, kira-kira ritmenya paling dasar pukulan.
Set, tangkis, pukul lagi.
Set, tangkis. Pukul lagi.
Set, tangkis, dipukul balik.
Set, tahan, sikut balik.
Oke, lumayan walaupun masih ngawur.
Kayak Jet Li, tapi ini lebih wow.
Jadi wah, keren sekali ini.
Oke, apalagi setelah itu teknik jatuhin.
Setelah kuda-kuda dan jurus awalan.
Lanjut ke ragam jurus silat.
Ada latihan pukul.
Mentil atau menangkis pukulan.
Geprek atau membuat gertak.
Dengan menghentak tangan ke bawah.
Hingga teknik banting.
Satu, coba satu.
Ternyata tuh nggak cuman kayak latihan main pukul.
Tapi ada irama.
Ibaratnya kalau main musik tuh ada partiturnya.
Nggak bisa sembarang main langsung gerabak gerubuk.
Main.

Alam itu nggak segitu mudahnya.
Tahan, tahan dulu.
Selain ragam jurus dan kecepatan tangan memukul lawan.
Ini yang menjadi poin penting dari sebuah pementasan palang pintu Betawi.
Ketika palang pintu mempelai pria berhasil menjatuhkan pemain palang pintu mempelai wanita.
Ini artinya mempelai pria dapat masuk ke suatu daerah.
Oh, jatuhnya berarti harus samping dulu ya.
Kalau kata orang Betawi jatuhnya nggak boleh ngejuprak.
Karena kalau ngejuprak dar, nah itu biasa kena ini ya.
Ngejeledak nggak boleh.
Jadi jatuh pun ada tekniknya.
Dan memang harus ada satu pihak yang bakal jatuh kalau
Kalau nggak ada yang jatuh ya nggak bisa masuk ke tempat perempuan.
Biasanya sih yang jatuh yang palang perempuannya ya, yang ngalah lah.
Kalau udah sekian lama latihannya atau sparringnya jatuh, menandakan bahwa itu salah satu.
Oke, Anda boleh masuk untuk menikahi perempuan yang menjadi pilihan Anda.
Oke, latihan teknik jatuh lagi ya.
Selanjutnya, saya belajar marawis atau salah satu jenis musik perkusi dengan unsur religi yang kental.
Meski ada beberapa alat musik marawis, nah yang lazim dipergunakan berupa marwas atau gendang kecil.
Hajir atau gendang besar dan juga dumbuk merawis.
Tapi ini buat jaga tempo.
Yang gede ini susah.
Yang kecil tinggal ngikutin, yang ini bikin tempo.
Salah bubar kondangan.
Fokus jadi kunci penting ketika menjadi seorang palang pintu.
Aden, ketua Sanggar Almaruf, pernah terpukul dan mengakibatkan giginya tanggal secara tidak sengaja.
Bahkan ia pernah terluka akibat golok yang ia pakai saat tampil.
Iya, gara-gara kepukul sama Bang.
Jadi kita salah nangkep, Bang.
Pikiran lagi ngeblank, lagi mikirin orang tua.
Kan orang tua juga lagi sakit.
Terus saya main juga kurang fokus.
Jadi kepukul lah tuh bang di tengah.
Selama 20 tahun berdiri, pandemi menjadi titik terendah atau nadir bagi para pemain palang pintu.
Terutama di kawasan Slipi.
Bila sebelum pandemi dalam sebulan ada 10-15 pernikahan yang memanggil mereka.
Kini hanya 2 sampai 4 acara saja dalam sebulan.
Sekali tampil biasanya mereka akan mendapat honor 2 sampai 5 juta rupiah.
Ah, buat apaan sih latihan palang pintu, latihan silat?
Ujung-ujungnya juga berantem, main pukul-pukulan.
Silatnya nggak dipakai.
Nah, kalau kita di sini Bang, di Al-Ma'ruf, kita latihan silat itu bukan buat berantem Bang.
Bukan buat sok jago atau apa kan.
Kita di sini di Almarhum ini latihan silat itu buat
Melestarikan kesenian budaya, Bang.
Anak.
Aja nggak punya pikiran.
Setelah belajar pantun, belajar marawis, dan belajar silat.
Tentunya pergelaran utama dimulai.
Berbalas pantun juga harus memasukkan unsur komedi.
Ini juga yang menjadi salah satu ciri khas dari palang pintu.
Yaitu lontaran pantun dibalut komedi.
Dan benar saja dugaan saya.
Baru belajar silat sehari.
Langsung dijatuhkan dengan mudah.
Syarat utama mempelai pria mempersunting mempelai wanita ada dua.
Pertama, bisa mengalahkan jawara.
Dan pintar dalam mengaji.
Kalau bersilat dimaknai agar bisa melindungi keluarga.
Mengaji bermakna jadi kepala keluarga yang baik.
Dan CNN yang kita bangga-banggain.
Akhirnya setelah perjalanan panjang.
Saya juga intinya kami sudah bisa masuk dan jalan-jalan ke Pulau Bali.
Terima kasih pemirsa telah menyaksikan segmen Sehari Menjadi.
Sampai jumpa minggu depan lagi.
Selamat ulang tahun Kota Jakarta ke-400.
Dari Ciawi ke Cabang Bungin.
Ke Cipete lewat Semanggi.
Ini budaya Betawi, kudu dikembangin.
Kalau bukan kita, siapa lagi?
Budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin.
Liputan, CNN Indonesia.